Acara pernikahan tradisional tak lepas dari tata rias yang memiliki ciri khas tersendiri.
Salah satunya tata rias pengantin adat Yogyakarta.
Seperti Jogja Paes Ageng, Paes Ageng.
Menir dan Jogja Putri.
Ciri khas utama ketiga tata rias ini terletak pada paes.
Yaitu riasan pada bagian dahi yang berwarna hitam.
Pengajar sekaligus manajer sekolah Tata Rias Rumiwati atau biasa dipanggil Uki menjelaskan,
Pada zaman dahulu, tata rias tersebut digunakan oleh kelompok tertentu.
Dulunya untuk yang menggunakan Paes Ageng sama Jangan Menir itu biasa digunakan oleh orang-orang yang memang dari keraton, keturunan dari keraton.
Nah, untuk yang biasa itu menggunakan Jogja Putri.
Uki menambahkan, selama berpengalaman 30 tahun dalam dunia tata rias,
Jenis yang paling banyak diminati adalah Jogja Paes Ageng.
Paes dihiasi prada atau garis berwarna emas di pinggiran paes.
Riasan alis pengantin yang bercabang seperti tanduk rusa.
Yang disebut Menjangan Rangga melambangkan karakter cerdik dan anggun.
Kemudian pengantin memakai dodotan atau kain kampuh yang pada umumnya bermotif Garuda dengan prada emas.
Tata rias Jogja Paes Ageng Jangan Menir memiliki riasan wajah dan rambut yang sama dengan Jogja Paes Ageng.
Rambut disanggul dan ditutup dengan rajutan melati.
Serta menggunakan aksesori berupa gunungan, 5 mahkota cunduk mentul sebagai simbol rukun Islam, sepasang centung serta sumping.
Pola paes dengan prada ini terdiri atas penunggul di tengah dahi yang bermakna paling besar dan paling baik.
Pengapit di sisi kanan dan kiri bermakna keseimbangan.
Penitis dan godek di pelipis melambangkan kearifan.
Busana yang dikenakan adalah kebaya bludru dengan motif berwarna emas.
Serta udet dan kain bermotif cinde kembang.
Jogja Paes Ageng dan Jangan Menir itu lebih mewah ya tata riasnya, baik dari aksesorisnya, dari tata rias wajahnya, kemudian dari paesnya.
Ini yang terutama dari Paes yang membedakan antara Jogja Putri sama Jogja Paes Ageng dan Jangan Menir.
Di mana untuk yang kebesaran untuk keratonnya itu Jogja Apex Ageng sama Jangan Menir menggunakan Prada, Mbak.
Jadi ada apa, paisnya itu menggunakan Prada.
Jogja Putri merupakan tata rias paling sederhana dengan paes yang dibuat polos tanpa prada.
Di tengah dahi juga terdapat citak atau daun sirih berbentuk wajik.
Yang melambangkan sosok yang cerdas dan berakhlak baik.
Rambut disanggul dengan aksesori berupa sisir gunungan, cunduk mentul, serta bunga atau jebehan di sisi kanan dan kiri sanggul.
Ceplok juga usus-ususan melati.

Pengantin mengenakan kebaya bludru berwarna hitam, merah,
Hijau atau biru tua.
Meski berbeda, ketiga jenis tata rias tersebut sama-sama syarat akan makna.
Tata rias pengantin adat tradisional seperti ini diharapkan dapat terus lestari hingga masa mendatang. Tim Liputan.